Kalau itu tanggal 3 Juli yang mulia.
Tanggal 3 Juli, saat sebelum anak saudara masuk ke sekolah.
Ya, Yosua waktu itu membantu kami untuk menyetrikakan baju anak kami yang ketiga.
Sering korban itu membantu saudara untuk menyiapkan baju anak-anak?
Tidak, Yang Mulia, waktu itu baru pertama kali.
Sebenarnya waktu itu saya minta tolong Susi untuk mengambilkan papan setrika.
Waktu itu saya yang menyetrika, Yang Mulia, sebenarnya.
Terus Yosua lewat, terus bilang.
Ibu mohon izin biar saya saja yang menyetrika masa ibu.
Saya bilang udah gak apa-apa Yos, karena ini punya anak saya yang perempuan.
Karena saya waktu itu sedang membantu anak.
Saya merapikan barang barangnya untuk dibawa besok harinya tanggal 4.
Terus Yosua menyampaikan, biar saya saja Bu.
Saya biasa menyetrika baju, biar ibu bisa mengerjakan pekerjaan lainnya.
Akhirnya saya serahkan ke Yosua untuk menyetrika.